Pada hari biasa ada sekitar 200 orang yang datang berkunjung.
Kira-kira bagaimana ya rasa kerupuk padang yang saya buat hari ini?
Terima kasih untuk waktunya Ahmad Doli Kurnia, Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Mereka janji politiknya juga seperti itu kan, tegak lurus bersama Jokowi gitu.